Tunggu, tunggu ya, sabar ya.
Sayang. Dokter, suster.
Ya Allah, dokter, suster, tolong anak saya.
Aduh, kenapa ini?
Kok Al sakit kepala lagi?
Rena dan Nino.
Bohong Elsa.
Saya nggak fitnah Andin.
Pernah fitnah Mbak Andin.
Sudah membuat kebohongan besar, Elsa.
Dengar ya, Al.
Kamu jangan nuduh saya sembarangan.
Kamu itu gak punya bukti.
Hasil tes DNA itu pasti.
Denger ya, denger.
Selingkuh sama Roy.
Yang mendengarkan saya.
Dari rumah sakit.
Jangan sembarangan ya.
Saya nggak salah.
Saya nggak bersalah.
Jadi Al udah tahu kalau Rena bukan anak Roy.
Aduh, gimana ini?
Bisa-bisa kebohongan gue yang lain bakal terbongkar.
Apalagi dia juga udah curiga kalau gue pembunuh Roy.
Elsa, kok kamu di sini?
Abis jenguk Al?
Tante, maaf saya buru-buru.
Kok sikap Elsa aneh gitu ya?
Itu Elsa kayak abis ngeliat hantu.
Kok ketakutan gitu ya?
Kok Elsa bisa ada di sini ya?
Untung dia nggak lihat saya.
Saya. Harusnya efek obat.
Rezeki hari ini sudah habis.
Pak. Kemungkinan Mas.

Kalau gitu saya permisi dulu ya. Kalau

Luka bakar. Om. Aku di mana, Om? Kamu di rumah sakit.

Gue gara-gara kalung hilang. Sekarang gue.
Harus nunggu Rafael lagi. Ricky. Om. Duduk, Om. Oke.
Kesempatan casting film layar lebar hari ini.
Sebaiknya kamu coba deh.
Castingnya jam berapa, Om?
Habis buka puasa lah.
Dan studionya juga deket-deket sini kok.
Kalau malam ini.
Saya pengen ngasih kalung yang pernah saya titipin ke.
saya mau bersenang senang sama dia

Perempuan itu udah punya suami.
perempuan itu sudah punya suami

Sih kamu masih ngajar-ngajar dia?
Dan Om juga tahu.

Elsa itu dari dulu gak pernah suka sama kamu.
Dan kalaupun dia mau datang ke sini.
Pasti karena kamu yang maksa dia.
Dan kamu ngancam dia.
elsanya mau kok
Kamu jangan macam-macam deh.
Kalau nanti keluarganya Elsa marah, kamu bisa celaka loh.
Tenang aja, aman kok.
Kalau saran Om, mendingan kamu ambil casting hari ini.
Produser dan sutradaranya itu teman Om.
Kalau penampilan kamu bagus, kamu bisa dapat kesempatan peran penting di filmnya dia.
Ini mobilnya ada.
Kok sepi banget ya?
Pintu pakai dibuka segala lagi. Jangan.
Jangan si Elsa nggak jadi datang ya?
Ya udah aku coba aja bujuk si Ricky buat casting aja.
Ricky, bangun, Ricky. Rick.
Kamu gak ada di situ.
Kondisi aku pasti.
Lebih parah.
Udah meninggal.
Kenapa rumah kamu bisa kebakaran, Rick?
Saya juga nggak tahu sih, Om.
Waktu itu saya.
Lagi sama Elsa di kamar.
Terus dia marah-marah.
Dan dia memukul aku.
Seingat aku sih.
Dia belum sempat mukul aku.
Dan aku pingsan.
Aku mikir kayak gitu.
Karena aku udah curiga.
Waktu dia bawa minuman.
Jadi minum yang dibawa.
Nggak aku minum.
Setelah itu malah aku pingsan.
Rick, bertahan, Rick.
Ricky, Ricky, bertahan. Kamu akan selamat, Ricky.
Kita udah di rumah sakit, Rick. Suster, cepetan.
Itu pasien tadi kenapa, Pak?
Dok, keponakan saya rumahnya kebakar, dok.
Dia mengalami luka bakar dan sekarang nggak sadarkan diri, dok.
Tolong tangani segera, dok.
Baik Pak, Bapak tenang dulu ya. Saya akan periksa dan tangani segera.
Di luar ya, Pak.
Kenapa bisa ada kebakaran di rumah Ricky?
Padahal rumah itu baru direnovasi.
Coba nanti saya cek rekaman CCTV rumah Ricky.
Barangkali ada petunjuk.
Rasanya ada yang gak beres.
Ya, setelah itu.
Om balik ke rumah kamu.
Di sana om ketemu sama Rafael.
Kamu suruh dia pergi.
Dan Om ambil harddisk CCTV rumah kamu.
Untung saja nggak kebakar.
Om udah lihat semuanya.
Yang kasih obat ke minuman yang gue minum. Apa Elsa kerja sama sama mamanya untuk mencelakain gue?
Itu perempuan yang memberikan racun di minuman kamu.
Apa dia bersekongkol sama Elsa? Dan kamu kenal sama
Ngelakuin semua ini ke gue.
Mbak, kalau jalan hati-hati dong.
Saya nggak sengaja.
Udah Pak, jalan, Pak.
Aldebaran udah tahu.
Dia tahu kalau gue udah fitnah Mbak Andin.
Dia tahu Reina adalah anak Nino.
Saya pastikan.
Posisi gue bener-bener dalam bahaya.
Kapan pun Aldebaran pulih.
Dia akan langsung bongkar kebohongan gue di depan semua orang.
Lo gak bisa ngelakuin itu ke gue.
Gue harus lakukan sesuatu.
Pak Randy, ini kita udah jam 9 kurang 10 menit loh.
Jalanan dari tadi.
Macetnya di luar prediksi, Bu.
Meeting 10 menit lagi mulai ya, Pak.
Seluruh tim dari departemen marketing sudah berkumpul di ruangan meeting.
Tinggal menunggu kehadiran Pak Randy dan Bu Andin.
Iya, makasih ya, Vel.
Ada apa, Pak Randy?
Seluruh tim marketing udah nungguin kita.
Macetnya nggak bisa diprediksi.
Kalau telat kan gak enak.
Apalagi baru pertama kali lagi aku ikut meeting.
Kantor udah deket sini kan?
Iya Bu, tinggal satu belokan lagi.
Padahal saya udah lewatin jalur alternatif tapi masih macet juga, Bu.
Yaudah kalau gitu saya turun sini aja ya.
Turun naik apa, Bu?
Bu, nggak usah, Bu.
Mereka juga pasti nungguin kita, Bu.
Ibu tenang aja ya.
karena tim marketing kan udah nungguin
Nungguin saya kan?
Dan mereka datang juga on time.
Karena saya tidak bisa mewakili Mas Al dengan baik.
Sampai ketemu di ruang meeting ya.
Bu, tapi Bu, Bu.
Pak, ojek mana ya?
Wah, lagi pada narik, Bu.
Jam segini selalu rame.
Jam masuk kantor.
Aduh, gimana nih?
Aku coba pesan online aja deh.
Ternyata.
Pesan pakai aplikasi juga nggak bisa.
Kayaknya memang lagi full.
Dedikasi Bu Andin tinggi banget.
Sampai dia lari biar on time sampai kantor.
Gue gak akan tinggal diam.
Gue akan bongkar semua kebohongan Elsa.
Aku bawa ini buat papa.
Ada kesalahan besar di sini.
Kalau Nino tahu semua kesalahpahaman ini.
Dia pasti akan memperjuangkan Reina.
Dia gak akan mau melepaskan Rena dan Andin.
Bagaimana reaksi Andin soal ini?
Sayang, kamu kenapa?
Tunggu, tunggu ya, sabar ya.
Aduh, kenapa ini?
Kok Al sakit kepala lagi?
Kok Pak Bos tiap ngeliat Rena kepalanya jadi sakit gitu sih?
Padahal kan Rena kangen banget sama Pak Bos.
Ini kok nggak datang-datang dokter ya? Aduh, kenapa?
Lagi. Aneh deh, kok Pak Bos.

Banget sama Pak Bos.
Dokter, suster. Ini kok nggak datang-datang dokter ya?
Gimana sih? Kotor lagi.

Aku
Aku
Aku
bertahan bertahan sayang
Selamat pagi, Bu.
Maaf, tolong semuanya keluar dulu ya.
Biar dokter bisa periksa Pak Al.
Papa kenapa, Oma?
Kenapa papa nangis? Tiap ketemu.
Papa gak suka aku datang.
Papa begitu karena kondisinya masih sakit.
Bukan karena Reina, oke?
Rena jangan nangis ya.
Yaudah, sekarang Rena pulang sama Ncus.
Tapi aku kangen Papa.
Aku mau sama papa.
Nanti kalau papa udah baikan.
Rena boleh ke sini lagi ketemu sama papa.
Oma di sini temenin papa.
Karena papa masih sakit.
Bener Ncus.
Kan papa masih sakit.
Papa harus istirahat dulu.
Rena anak baik kan?
Mau dong papanya istirahat biar cepat sembuh.
Aku mau jadi anak yang pintar.
Biar opa cepat sembuh.
Itu dia.
Pamitan dulu sama oma.
Saya pulang dulu sama Rena ya, Bu.
Yaudah, hati-hati ya.
Kenapa ya setiap kali Aldebaran ketemu Reina?
Kepalanya selalu jadi sakit.
Akhirnya sampai juga.
Bu Andin, ibu kenapa?
Ada yang bisa saya bantu?
Maaf ya Pak, saya buru-buru, saya ada meeting.
Oke, Andini Karisma Putri.
Kamu harus bisa.
Kamu harus semangat.
ih kilos mega ut
perlu forukin kecil lensa muka
Kok, Bu. Ibu datang tepat.
automata pritis memungkinkan
Ibu gak apa-apa?
Tolong aku ya Allah.
Mas, doain aku ya, Mas.
Pertama-tama izinkan saya untuk memperkenalkan diri saya.
Nama saya Andini Karisma Putri Alfari.
Saya di sini cuma sementara untuk menggantikan posisi suami saya.
Hari ini kita ngebahas tentang produk terbaru kita dari Maharatu.
Kita ngebahas soal strategi marketingnya ya.
Jadi kalau misalkan ada ide atau apa bisa kasih tahu saya.
Ya mungkin harus ada promo-promo yang menarik.

sini sini duduk dulu sini
Sini, sini, sini, duduk dulu sini, sini. Duduk dulu sini sama Ncus. Sini.
Rena nangis.
Nanti kalau gemoy nangis terus.
Air matanya abis.
Terus nanti udah gak gemoy lagi.
Aku sedih, Cus.
Aku mau sama papa.
Tapi kenapa Papa masih sakit?
Tapi Papa kenapa nggak mau ketemu sama aku?
Nih dengerin Incus ya sayang ya.
Papa bukannya gak mau ketemu sama Rena.
Kan papa masih sakit.
Papa harus istirahat gitu ya.
Tapi kalau ketemu Oma kok Papa nggak sakit?
Tapi kalau ketemu aku sakit.
Iya juga sih ya.
Kenapa setiap Pak Bos ngeliat Rena jadi kesakitan gitu ya?
Udah sayang, sayang. Ya, jangan nangis lagi ya, sayang ya. Rena.
Rena jenguk Pak Bos.
Terus pas di ruangannya Pak Bos.
Jadi Rena disuruh pulang.
Makanya Rena sedih, Pak.
Kepala Al sakit lagi.
Kayaknya aku nggak bisa jenguk dia sekarang.
Nanti aja aku cari hari lain.
Daripada Rena sedih.
Rena main sama om baik.
Di rumah Om Baik aja.
Kan di rumah Om Baik.
Nah gitu dong.
Nemenin Rena untuk.
Ke rumahnya Pak Nino.
Saya harus izin dulu sama.
Nanti saya telepon.
Ini kedua kalinya Al.
Setiap kali ketemu Rena kepalanya langsung sakit.
Apa karena Al terlalu kangen sama Reina?
Atau kenapa ya?
Maaf saya ganggu teleponnya.
Saya ini lagi ada di depan Jakarta Hospital.
Saya mau jenguk Al.
Cuman saya dapat kabar dari.
Al lagi sakit kepalanya.
Jadi gak bisa ketemu dulu.
Makanya nanti saya cari waktu untuk jenguk lagi.
Oh ya, satu hal lagi.
Di depan saya ketemu sama Mirna dan juga Reina.
Kalau nggak keberatan saya ajak Rena main nggak apa-apa ya, Bu?
Kan ada papa sama mama.
Biar bisa menghibur.
Boleh juga sih ajakan Nino.
Apalagi Rena lagi sedih banget karena kejadian tadi.
Barangkali kalau pergi sama Nino.
Ketemu Karina dan Mas Chandra.
Rena bisa terhibur.
Mas Chandra dan Karina kan sayang sekali sama Reina.
Ya, boleh.
Boleh, silahkan Nino.
Tapi jangan lama-lama ya.
Yaudah kalau gitu salam buat Al, cepat sembuh ya, Bu.
Satu, dua, tiga.
Anak saya kenapa ya, Dok?
Ini udah kedua kalinya.
Setiap kali Al melihat Reina anaknya.
What's wrong with him?
Memang ada efek sampingnya.
Pasien sering sakit kepala.
Dan ada banyak lagi.
Oleh karena itu.
Kondisi sekitarnya harus kondusif, Bu.
Pasien juga harus rileks.
Kalau ada hal-hal yang emosional.
Ya, sakit kepalanya itu akan muncul.
tapi apa yang terjadi
Aku
Tapi kenapa sakit kepala Al itu selalu muncul setiap bertemu Reina?
Apa ini ada hubungannya dengan hasil tes DNA Reina dan Roy?
Kamu nih gimana sih lagi puasa?
Aku diajakin lari pagi.
Aus dong, Pa.
Justru kalau nggak gerak.
Ayo kita harus bergerak.
Ayo. Papa, aku nggak deh.
Aku duduk aja deh, istirahat dulu deh.
Aku gak kuat.
Aku satu putaran lagi ya.
Aku
Saya udah tahu semuanya.
Dan bikin saya nggak bisa keluar dari kebakaran itu.
Saya nggak bakal diam aja, Tante.
Saya akan balas tante.
Dan bikin tante menyesal atas apa yang tante buat ke saya.
Mimpi buruk.
Mama mimpi buruk apa sih?
Jangan sampai papa tahu apa yang terjadi sama Ricky.
Tadi aku mimpi.
Aku lagi di.
Terus orang-orang nyangkain aku pencuri.
Ya aku sebel, aku marah.
Aku gak mau disangkain pencuri.
Kamu ada-ada aja.
Udah, sana siap-siap.
Daripada kamu di sini ntar mimpi buruk lagi.
Udah, aku tunggu di depan ya.
ini gue mau tanya sama siapa
Udah lah, Rick. Kamu gak usah pikirin.
ini nyuruh cewek
kapan kamu nafas sekali dalam kotoran
Boleh minjem handphone gak?
Nelfon Elsa.
Aku gak terima dia perlakuin aku seperti ini, Om.
Selama kamu gak sadarkan diri, Om bilang sama Elsa kalau kamu meninggal.
Biar Elsa panik.
Dan dia merasa kalau perbuatan dia diketahui oleh orang lain.
Om juga bilang tentang kematian kamu sama Rafael.
Karena Om lihat dia di CCTV datang ke rumah kamu.
Dia sepertinya menguntit kamu.
Lalu dia pergi dan kembali lagi saat terjadi kebakaran.
Dia sepertinya mencurigai sesuatu atau bahkan mungkin mengetahui sesuatu.
Makanya terpaksa Om juga bohong sama dia.
Demikian presentasi strategi pemasaran dari kami.
Terima kasih, Bu Andin.
Selamat pagi semuanya.
Maaf saya terlambat.
Jadi saya mengucapkan terima kasih untuk semuanya.
Karena sudah mempersiapkan presentasi yang sangat bagus dan sangat menarik.
Saya pun juga udah belajar kok tentang strategi marketing ini sebelumnya.
Dan soal pemasaran kita tahun lalu.
Dan saya rasa kalau kita ajuin ke tim marketing ya cukup menarik.
Tapi menurut saya mungkin kita bisa bikin sesuatu hal yang berbeda dari tahun-tahun sebelumnya.
Mungkin kita bisa buat sesuatu hal yang lebih intim kepada customer kita.

Ada masukan dari Bu Andin untuk mengenai hal tersebut, Bu?
Menurut saya kita harus adain tentang Maharatu Beauty Class.
Kita undang brand ambasador kita, makeup artist yang terkenal juga, dan customer setia kita juga bisa ikut serta.
Jadi untuk produk-produk terbaru kita jadi lebih personal juga untuk kita penjelasannya.
Kita juga bakal kasih tahu gimana cara pakai skincare dan makeup dengan benar.
Ya, sepertinya usulan Bu Andin ini sangat cocok dengan kebutuhan pemasaran saat ini.
Vel, untuk persiapan acara tersebut, koordinasikan yang baik dengan departemen-departemen terkait.
Dan kamu harus ingat, kita harus gandeng event organizer ternama.
Alhamdulillah, sepertinya semua suka dengan ide aku.
Bu Andin memberikan usulan yang sangat bagus untuk Maharatu.
Pak Al pasti bangga sekali.